Tim Saber Pungli Polres Subang, Jawa Barat menangkap tiga orang yang mengaku sebagai anggota KPK.
Mereka ditangkap ketika akan memeras seorang kepala dinas di Subang kemarin sore.
Dua dari tiga tersangka ini adalah ayah dan anak berinisial JS dan GRA asal Sumedang.
Sementara satu orang lain adalah DD, warga Subang.
Mereka menjalankan modus meminta proyek kepada kepala dinas karena proyek sudah dikerjakan pihak lain.
Kemudian tersangka meminta sejumlah uang kepada korban.
Karena curiga dan merasa diperas, korban akhirnya melapor ke polisi.
Ketiga tersangka diciduk sesaat setelah menerima uang sebesar 5 juta rupiah.
Polisi juga mengamankan 3 ponsel dan kartu identitas KPK serta piagam deklarasi yang diduga palsu.
Coba meminta tender atau meminta proyek kepada salah satu kepala dinas yang ada di Pemda Subang.
Supaya bisa meloloskan atau bisa mendapatkan satu proyek.
Sehingga dijelaskan oleh salah satu.
Kabid di dinas tersebut bahwa proyek tersebut sudah dilaksanakan.
Sehingga pelaku ini karena merasa tidak mendapatkan proyek, sehingga untuk mengganti rugi atau untuk mendapatkan keuntungan karena tidak dapat proyek tadi.
Yang bersangkutan menginginkan mendapatkan uang. Ya.
Jadi diganti uang kalau tidak mendapatkan.